Informasi pertama di CNN Indonesia Update datang dari Irlandia Utara.
Dua orang tewas akibat terjangan badai Ali di wilayah Irlandia Utara dan Skotlandia pada Rabu waktu setempat.
Kecepatan angin yang mencapai 225 km per jam telah menyebabkan sekitar 200 ribu warga kehilangan listrik.
Serta pembatalan lebih dari 50 penerbangan di Irlandia Utara.
Di Skotlandia, badai dilaporkan telah mengganggu aktivitas warga dan menyebabkan sebuah kapal pesiar keluar dari pantai.
Ribuan warga Buenos Aires turun ke jalan melakukan aksi demonstrasi untuk meminta pemerintah menurunkan biaya utilitas.
Para demonstran mengatakan pada Reuters mereka mengalami kesulitan untuk membayar tagihan mereka.
Dan mereka meminta pemerintah untuk menurunkan biaya utilitas.
Pemerintahan Presiden Mauricio Macri saat ini sedang bertarung melawan krisis ekonomi.
Yang merupakan buntut dari turunnya mata uang peso dan menyebabkan pengetatan budget pada banyak sektor.
Kita ke informasi lainnya, Glasier Helheim di Greenland terekam mencair dan pecah.
Para ilmuwan khawatir perubahan iklim ini akan mengancam kota, pulau, dan komplek industri di seluruh dunia.
Yang berada di kawasan rendah.
Menurut ahli samudra New York University, David Holland, ukuran es yang terpisah dari gletser utama itu diperkirakan seukuran kota Manhattan.
Pecahan es tersebut mengalami proses pembentukan gunung es dari gletser yang disebut dengan calving.
Peristiwa itu disebabkan oleh pemanasan air laut.
Misi tersebut adalah bagian dari proyek NASA's Oceans Melting Greenland yang telah menghabiskan dana sebesar 30 juta dolar Amerika Serikat.
Atau sekitar 444 miliar rupiah.
Misi ini pun bertujuan untuk meningkatkan
Proyeksi kenaikan permukaan laut dengan memahami bagaimana pemanasan laut dapat mencairkan lapisan es dari bawah.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesian Newsroom akan kami lanjutkan kembali sesaat lagi.
Saya Prasidya Puspa, terima kasih, sampai jumpa.